Pembangunan Jembatan Aji Tumor Jejangkat atau Jembatan ATJ.
Yang berada di Melak Ilir, Kecamatan Melak, Kabupaten Kutai Barat.
Yang menghubungkan antara Kecamatan Mokmanar Bulan.
Dengan ibu kota kabupaten yang pembangunannya terhenti.
Sejak akhir tahun 2015.
Padahal jembatan di Sungai Mahakam yang menghubungkan
Kecamatan Melak dan Mokmanar bulan ini.
Sudah menghabiskan anggaran sekitar 300 miliar rupiah.
Saat ini hanya tampak pilar jembatan dua tiang.
Fondasi inti di bagian tengah jembatan.
Dinding belakang, dinding penahan, dan plat injak.
Penghentian pembangunan jembatan tersebut lantaran adanya.
Surat nomor 050 garis miring 107 garis miring DAPPTU.
Perihal penundaan kegiatan multi years tahun 2016.
Yang dikeluarkan pada 7 Oktober 2016.
Selama ini masyarakat di 16 kampung di Kecamatan Mokmanar Bulan.
Hanya mengandalkan transportasi sungai.
Yaitu kapal penyeberangan untuk menuju ibu kota kabupaten.
Dengan biaya cukup mahal.
Jamri Lesa salah satunya.
Warga Kutai Barat ini mengatakan jembatan tersebut.
Merupakan urat nadi perekonomian masyarakat.
Di Kecamatan Mokmanar Bulan.
Serta dapat memangkas waktu tempuh.
Ke ibu kota Provinsi Kalimantan Timur hingga 5.
Jam. ATJ ini kan menjadi kebanggaan masyarakat Kutai Barat. Ya kan?
Bapak bisa lihat sendiri kan.
Belum jadi sudah begini kan.
Ini sudah jadi kebanggaan.
Yang kedua, dampak ekonominya itu luar biasa, Pak.
Kalau di seberang sana mau ke mana bulan itu.
Hasil buminya itu luar biasa.
Pasir, batu, batu gunung itu.
Koral itu luar biasa di sana.
Cuma dengan tidak adanya jembatan ini kan.
Tanah di sana juga subur.
Tetapi kan dengan adanya terputusnya begini.
Jadi kendala juga.
Bupati Kutai Barat FX Yapan mengatakan,
Jembatan tersebut harus didesain ulang.
Lantaran hasil kajian teknis terbaru.
Menemukan terdapat kesalahan konstruksi.
Dalam perencanaan pembangunan jembatan tersebut.
Sehingga sangat berbahaya.
bagi jalur lalu lintas kapal di Sungai Mahakam.
Permasalahan lainnya disampaikan Bupati yakni
Terkait anggaran kelanjutan pembangunan.
Yang akan menelan biaya besar.
Ya, itu harus redesign.
Nah, kita hitung.
Biaya itu sekitar 450 miliar.
Kalau kita redesign itu sekitar
Bahkan sekitar 500 miliar.
Nah, dari mana?
Kalau kita bangun itu.
Semua yang lain tidak akan dapat.
Nah, kita ini ingin membagi.
Ya, makanya kita minta ke provinsi.
Minta bantuan ke pusat.
Sampai hari ini ya.
Pusat provinsi ya.
Ya tidak bisa bantu kita. Belum membantu, Pak, ya.
Jembatan Aji Tulur di Kecamatan Melak.
Kabupaten Kutai Barat.
Dibangun saat pemerintahan Bupati Ismail Thomas.
Proses pembangunannya sempat terhenti.
Karena adanya proses hukum yang dilakukan.
Oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Atas dugaan kasus korupsi.
Di internal perusahaan yang membangun jembatan.
Suryatman, Kutai Barat, Kalimantan Timur.